Di tengah menjamurnya bisnis resto, ada sebuah kafe yang sangat berbeda karena seluruh pramusajinya penyandang tunarungu.
Tidak hanya itu, juru masaknya pun penyandang tunarungu.
Sekilas memang Fingertalk Cafe ini terlihat biasa saja dari luar.
Tapi hal yang luar biasa atau berbeda baru bisa Anda rasakan saat Anda masuk dan mencoba untuk memesan menu makanannya.
Nah, jadi kalau kita ke Fingertalk Cafe ini, selain mendapatkan menu makanan, kita juga akan diberikan sebuah alat bantu mengenai bahasa isyarat apa saja yang bisa kita gunakan di cafe ini.
Sekarang saya mau coba memesan menu makanan.
Yang ada di sini. Saya mau minum teh es.
Bahasa isyarat memang dibutuhkan di sini.
Karena kafe yang didirikan pada Mei 2015 lalu ini hanya mempekerjakan penyandang tunarungu.
Berbagai minuman dan makanan tersedia di sini.
Saya pun memesan menu andalannya, tuna saus lemon.
Makanan saya disiapkan oleh juru masak yang juga penyandang tunarungu.
Jadi kami di sini bergerak di sosial untuk membuktikan kepada semua orang bahwasanya orang tunarungu itu memiliki kemampuan.
Orang tunarungu itu memiliki kelebihan.
Orang tunarungu itu memiliki skill.
Jadi tidak sementa-menta orang mengatakan.
Wah, tunarungu tidak memiliki skill, tidak memiliki kemampuan.
Dan kami di sini dengan adanya Cafe Venture Talk ini menjadi jembatan antara orang normal dan orang tunarungu.
Terinspirasi dari kafe serupa di Nikaragua, kafe ini menjadi titik cerah bagi penyandang tunarungu.
Harapan untuk mendapatkan pekerjaan terbuka lebih lebar bagi mereka yang memiliki kekurangan.
La la la la la la la la la.
Tidak hanya bekerja, di sini mereka belajar berkomunikasi lebih baik dan juga memanfaatkan keterampilan mereka.
Mereka diberikan ruang untuk berkreasi dalam bidang lain seperti membatik.
Mau. Mau makan.
Makasih ya.
Ya, kafe ini diharapkan bisa menjadi jembatan bagi masyarakat untuk lebih mengerti bahasa isyarat.
Lebih mengenalnya dan tentu saja untuk bisa lebih mudah berkomunikasi dengan tunarungu.
Katrina Inandia, Pamulang, Banten.